Untuk mengeksekusi bisnis, kita itu memiliki beberapa pilar yang harus kita perhatikan.
Apa pun produk yang kita miliki, kita harus memastikan bahwa itu terus berkembang.
Yang paling penting yang harus dilakukan adalah memisahkan antara keuangan pribadi dan keuangan perusahaan.
Teman-teman juga jadi tahu bahwa bisnis yang sedang dijalankan itu untung, pas, atau bahkan rugi.